Menyepakati 5 poin penguatan kerjasama bilateral.
Di berbagai sektor kerjasama kawasan dalam konteks ASEAN.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan kenegaraan Presiden Marcos.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Senin pagi.
Dalam penandatanganan MOU usai pertemuan bilateral di Istana Bogor, Indonesia dan Filipina.
Sepakat mendorong peningkatan volume perdagangan.
Dengan mengembangkan potensi perdagangan dan konektivitas wilayah perbatasan.
Poin kedua yang disepakati adalah peningkatan kerjasama infrastruktur dan industri strategis.
Salah satunya merealisasikan rencana pembelian pesawat NC 21210 2121 dari PT Dirgantara Indonesia.
Mengenai kerjasama bilateral, saya menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama, kita mendorong
Peningkatan volume perdagangan secara signifikan.
Dibandingkan tahun lalu, perdagangan Indonesia Filipina sudah naik hampir 50%.
Indonesia secara khusus mendorong peningkatan ekspor produk makanan dan minuman.
Farmasi, serta produk kelapa dan rumput laut.
Saya mengusulkan revitalisasi jalur kapal roro.
Bitung Davao dan membuka jalur penerbangan Manado Davao.
Peningkatan intensitas kerjasama infrastruktur dan industri strategis.
Beberapa BUMN Indonesia sudah ikut serta dalam program pembangunan di Filipina.
Misalnya proyek pengadaan dua kapal landing platform dock oleh PT PAL.
Dan proyek persinyalan kereta di Manila oleh PT LEN.
Saya berharap agar rencana pembelian pesawat NC 212I dari PT Dirgantara Indonesia dapat direalisasikan.
Ke depan saya ingin semakin banyak kesempatan bagi BUMN dan perusahaan swasta Indonesia mendukung pembangunan di Filipina.